Inilah dia produk olahan dari Kampung Herbal Nginden yang tanamannya disiram menggunakan
Air selokan. Yang pertama saya mau coba secang jahe merah.
Rasanya perpaduan antara jahe dan manis, atau yang satu ini es markisa.
Untuk merasakan kesegaran buah markisa, saya tidak perlu jauh-jauh datang ke
Sulawesi atau Sumatera cukup di Surabaya. Air yang digunakan untuk
Menyiram tanaman di sini memang berasal dari air di selokan induk.
Namun air kemudian disaring dalam tong dengan sistem penyaringan gravitasi sebanyak 4.
Kali. Alat ini dibuat sendiri oleh warga dengan bahan-bahan yang mudah didapat seperti pasir.
Kerikil, ijuk, dan karbon aktif. Ini kita buat sedemikian rupa.
Untuk bisa menggantikan yang selama ini kita menggunakan air dari PDAM, kita beralih.
Memakai air dari selokan ini yang kita filter. Alhamdulillah sudah berjalan dan.
Kita sudah membuat saluran distribusi perpipaan dari ujung kampung sampai ke
Ujung kampung ini sudah ada pipa yang mengalirkan air dari IPAL ini. Dan secara
Ekonomi, manfaat ini sudah didapat oleh warga, yaitu penghematan.
Selain air, keberlangsungan hidup tanaman di Kampung Herbal Nginden juga membutuhkan pupuk.
Warga mengumpulkan daun, kulit buah, dan sisa sayur untuk dijadikan kompos. Sampah organik.
Yang dibusukkan dalam kantong sampah membutuhkan waktu sekitar 3 hingga 4 hari. Sedangkan
Dalam tong membutuhkan waktu sebulan. Ratusan jenis tanaman herbal tumbuh subur untuk kemudian
Dijual hingga ke Maluku. Penghasilan bersih yang didapat dalam sebulan rata-rata 1 juta rupiah.
Untuk menanam, ayo, jadi uang kas yang ada kita pergunakan dari masyarakat kembali lagi ke
Masyarakat. Jadi alhamdulillah dikasih itu tadi beli tanah, tanah tanam, beli benih, kita menanam bersama.
Gitu. Jadi tapi alhamdulillah responnya semua warga ya responnya positif dan sangat antusias karena apa?
Nanti kalau juga subur tanamannya bisa dijual di pasar, juga bisa dibuat sendiri.
Tak hanya terkenal dengan pembibitan tanaman herbal.
Ibu-ibu Kampung Herbal Nginden juga menghasilkan berbagai produk olahan yang diambil dari kebun.
Dua di antaranya adalah secang jahe merah dan es markisa.
Untuk membuat secang jahe merah, semua bahan yaitu jahe merah, serai, bunga pekak, kapulaga, bawang putih,
Kayu manis, cengkeh, dan gula batu dimasukkan dalam air yang sudah mendidih.
Kemudian diaduk hingga berwarna merah dan berbau wangi.
Sementara untuk membuat es markisa, daging buah markisa dicampur gula kemudian diaduk dalam air.
Produk ini dijual dengan harga Rp5.000 per botol.
Dalam seminggu penghasilan bersihnya rata-rata Rp500.000.
Untuk menjadi kampung herbal yang kerap dikunjungi tamu asing dan mendapat berbagai penghargaan tidaklah mudah.
Dibutuhkan waktu sekitar 4 tahun, mulai menanam pada 2010 hingga berkembang pesat pada 2014.
Dibutuhkan peran serta seluruh warga, mulai anak-anak hingga orang tua.
Kanzata Marindora, Surabaya.